Udah dibohongin sama Mas Bayu.
Mas, aku mau lihat isi dalamnya seperti apa ya.
Gak usah ya.
Gimana aku sekarang?
Aku ada di mana sekarang?
Sekarang kamu istirahat saja dulu ya.
Nek, labunya banyak sekali.
Aduh, nenek mau jatuh.
Iya nih, labunya banyak sekali, Nek.
Apa pun yang kamu minta pasti akan terlaksana.
Sekarang Mita mau minta apa?
Mita gak minta emas.
Mama sama Papa bahagia di surga sana.
Mita dan Mama Widya.
Bisa bahagia selamanya.
Kalau memang keinginan kamu begitu.
Pegang labu ini.
Kamu peluk erat.
Kamu pejamkan mata kamu.
Mita harus ingat pesan Papa ya.
Mita harus jadi anak yang baik.
Walaupun suatu saat nanti.
Ada yang jahat sama Mita?
Tapi Mita harus tetap baik.
Mita akan selalu ingat pesan Papa.
Nek, tadi Mita ketemu sama mama sama papa, Nek.
Pak. Ya. Bapak ngapain di
Rumah saya.
Membeli rumah ini.
Ini, saya punya brosurnya.
Dan untuk mengurus surat-suratnya,
Saya cuma tinggal menunggu.
Manajer pemasarannya, Pak Bayu.
Bapak kenal kan Pak Bayu?
Waduh, saya nggak kenal orang ini, Mbak.
Rumah ini sebelum dibangun.
Terus saya lunasin dan sekarang rumah ini.
Sudah menjadi milik saya.
Saya punya kok kwitansinya.
Bahwa saya sudah melunasi.
Separuh dari harga rumah ini.
Mbak, saya punya buktinya.
Saya punya akad kreditnya.
Sertifikat rumah ini atas nama saya, Mbak.
Kejadian ini sudah sering terjadi, Mbak.
Baik, Mita. Kamu memang harus pulang ke ibu kamu ya.
Sudah dibohongin sama Mas Bayu. Mas, aku mau lihat isi
Seperti apa ya? Ah, sayang, nggak usah ya. Kamu percaya kan sama aku?
Aku memang sengaja nggak pengen nunjukin.
Kamu interiornya. Ya.

Labu ini seperti yang pertama kali nenek ngasih labu sama kamu.
Makasih ya, Nek.
Gimana caranya aku bisa dapat uang untuk bayar utang sama rentenir itu?
Bisa-bisa rentenir itu sita rumah ini.
Kenapa kamu bisa datang ke sini lagi, ha?
Labu ini. Apa ini labu yang sama dengan yang pertama kali kamu bawa?
Iya, sama. Itu dari nenek tinggal di hutan.
Awas ya, jangan sampai kali ini kamu bohong ya.
Ya ampun, Mita. Mita lihat, lihat Mita.
Emas, banyak sekali emasnya, Mita.
Mita, Mama harus ketemu sama nenek itu lagi.
Mama harus dapatkan emas yang lebih banyak lagi.
mama harus lebih kaya
mama nggak boleh serakah mama nggak boleh kayak gitu
ah diam kamu
ini bukan senang buat mereka ya
yang memamin ke awal awal tersebut